Ratusan warga Wiyung berebut isi gunungan dalam kirap sedekah bumi.
Warga yang mayoritas ibu-ibu dan anak ini rela berpanas-panasan.
Demi mendapatkan isi gunungan.
Ratusan warga Babatan, Kecamatan Wiyung, Surabaya berebut isi gunungan.
Yang digunakan dalam kirap sedekah bumi Senin kemarin.
Meskipun cuaca cukup panas, warga yang mayoritas ibu-ibu dan anak-anak ini.
Rela berdesakan demi mendapatkan isi gunungan yang mereka percaya membawa berkah.
Sedekah bumi juga diwarnai dengan pingsannya seorang peserta kirap.
Dia langsung terjatuh dan tidak sadarkan diri setelah berjalan lebih dari 5 km.
Diduga peserta tersebut belum sarapan hingga dia pingsan.

Antusiasme warga Wiyung dalam sedekah bumi ini memang cukup besar.
Mereka menggelar kirap dan pawai budaya di sepanjang Jalan Wiyung, Surabaya.
Serta berkeliling kampung.
Uniknya, berbagai macam bentuk ogoh-ogoh, tumpengan dan juga kendaraan hias.
Meramaikan acara ini.
Acara semakin seru karena juga menampilkan karakter dukun pengganda uang.
Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Lengkap dengan jubah hitam dan belangkonnya, pemeran Taat Pribadi.
Menghamburkan uang palsu.
Kepada warga yang menonton. Parodi Dimas Kanjeng ini ditampilkan.
Sebagai sindiran dan juga pesan moral kepada warga.
Agar tidak mudah percaya terhadap penipuan berkedok penggandaan uang.
Kreativitas unik ini mendapat apresiasi warga.
Bisa meningkatkan kreativitas warga Babadan.
Dan bisa melestarikan budaya.
Ke depan gimana sebaiknya ini?
Semua.
Semua dari RT RW yang berada di sini itu harusnya ikut serta semua.
Meskipun sempat membuat kemacetan, tetapi warga terus antusias.
Mengingat tradisi semacam ini sudah hampir punah.
Di tengah masyarakat metropolitan seperti kota Surabaya.
Tujuannya kita mengucapkan rasa syukur warga RW 1 RW 2.
Atas keberhasilan yang telah dilaksanakan kehidupannya.
Dan untuk mencapai kebersamaan, maka terciptalah suatu sedekah bumi.
Acara digelar setiap tahun agar budaya dan tradisi masyarakat.
Tidak luntur oleh perkembangan zaman di tengah gemburan budaya asing.
Dan kemajuan teknologi.